Ini tentang aksi tak terpuji manusia terhadap binatang yang kembali terulang dan viral di media sosial.
Seorang pria menyemburkan asap rokok elektronik ke satwa koleksi batu Secret Zoo di Jawa Timur.
Belakangan setelah dikecam netizen, pelaku pun minta maaf.
Aksi tak berperi kebinatangan terulang kembali.
Seorang pria menyemburkan asap tepat ke muka seekor monyet ekor merah asal Afrika.
Koleksi batu Secret Zoo.
Aksi tak terpuji ini kemudian jadi viral setelah diunggah di Instagram aktivis penyayang satwa Doni Herdaru.
Netizen pun ramai berkomentar.
Rata-rata menyayangkan perbuatan pelaku sekaligus mempertanyakan kontrol pengelola kebun binatang.
Belakangan pelaku yang diketahui bernama David minta maaf.
Juli 2018 lewat media sosial, pemilik akun Instagram @david.epek ini mengaku hilaf dan menyesali tindakannya.
Tak cuma lewat media sosial, Senin 30 Juli,
David menemui langsung pihak pengelola Batu Secret Zoo untuk menyatakan permintaan maaf.
Tapi dengan ini saya beri tiket untuk minta maaf ke pihak Secret Zoo dan juga masyarakat semua untuk hal ceroboh yang telah saya lakukan juga.
Meski primata korban keisengan David kini harus dikarantina dan belum dikembalikan ke kandang.
Pihak manajemen Batu Secret Zoo menerima permintaan maaf.
Dan berjanji tidak akan membawa kasus ini ke ranah hukum.
Untuk ke depannya, pengelola akan menambah sistem pengamanan agar satwa koleksi tak lagi jadi bahan kejahilan pengunjung.
Bagi manajemen kita akan memperjelas untuk ke depannya, kita akan memperjelas untuk tempat-tempat yang tidak boleh merokok.
Dan kita sudah menyediakan tempat-tempat yang diperbolehkan.
Penyesalan dan keberanian pelaku untuk mengakui kesalahan pantas diapresiasi.
Namun yang lebih penting, bagaimana menyadarkan masyarakat.
Bahwa aksi semacam ini tak pantas dilakukan dan tidak seharusnya terjadi.
Apalagi aksi tak terpuji semacam ini bukan sekali ini saja.
November 2017, sebuah video viral juga menunjukkan sekelompok pengunjung berulah tidak pantas di Taman Safari Bogor.
Diduga hanya demi viral di media sosial, para pelaku terekam berupaya mencekoki sejumlah satwa koleksi Taman Safari dengan minuman beralkohol.
Buntut kelakuannya, para pelaku saat itu sempat berurusan dengan pihak berwajib.